Petugas gabungan Dinas Perhubungan dan Satuan Lalu Lintas Polrestabes Bandung menggelar razia kendaraan.
Yang parkir sembarangan di sejumlah ruas jalan di Bandung pada Selasa siang.
Petugas memasang stiker pelanggar parkir pada mobil yang nekat parkir di bahu jalan, termasuk bus tahanan Kejaksaan Negeri.
Razia parkir liar digelar mendadak oleh petugas gabungan Dinas Perhubungan dan Satuan Lalu Lintas Polrestabes Bandung.
Di ruas Jalan RE Marta Dinata Bandung, Jawa Barat, Selasa siang. Subur.
Petugas sengaja mendatangi puluhan mobil yang parkir di bahu jalan.
Meski tidak mengunci roda, petugas Dinas Perhubungan memasang stiker pelanggaran parkir di kaca mobil tepat di depan pengemudi.
Tidak hanya pada mobil pribadi, bus tahanan kejaksaan yang parkir di bahu jalan juga ditempeli stiker.
Ini dilakukan agar menimbulkan efek jera.
Ya memang ini untuk stiker ini.
Agak sulit dicabutnya ya, tidak seperti.
Biasa.
Memang butuh waktu untuk kerikan.
Sengaja dipasang di depan pengemudinya, Pak, ini?
Soalnya ini pernah waktu itu ditempel di pinggir memang tidak ada efek ya.
Mudah-mudahan kalau di depan.
Supirnya kan tidak kelihatan ya.
Intinya supaya ada efek jera lah.
Untuk tidak mengulangi melanggar.
Tidak hanya memasang stiker,
Setiap kendaraan yang terjaring stiker.
Akan dikenakan denda pajak.
Saat pembayaran surat tanda nomor kendaraan.
Ini akan ditindaklanjuti.
Sesuai dengan rencana awal.
Itu nanti akan dikenakan denda di STNK.
Ya.
Jadi dimasukkan ke denda pajak di STNK.
Untuk gembok memang ada.
Nah, sementara ini.
Terobosan baru dengan stiker.
Siapa tahu dengan stiker ini.
Menggugah bagi pengemudi.
Tidak melanggar atau tidak memarkirkan kendaraan.
Di sembarangan tempat.
Petugas Dinas Perhubungan Kota Bandung.
Akan terus melakukan pemasangan stiker.
Pada kendaraan yang parkir di sejumlah kawasan di Kota Bandung.
Yang menjadi titik kemacetan.
Freddy Bangun, Bandung.